Puluhan warga di Desa Bojong Nangka, Kecamatan Gunung Putri, Kabupaten Bogor, Jawa Barat pada Senin siang.
Menggeruduk Sekolah Menengah Pertama Negeri 1 Gunung Putri.
Warga yang dipimpin langsung oleh kepala desa setempat kecewa lantaran sejumlah anak di desa itu tidak lolos jalur zonasi. Lihat sekolah sesuatu tadi, organisasi Saya ucapkan terima kasih.
Pada awalnya mereka menduga pihak panitia PPDB di sekolah ini telah meloloskan sejumlah anak dari luar zona.
Padahal masih banyak anak yang dekat dari sekolah namun tidak diloloskan.
Termasuk sejumlah anak yang direkomendasikan oleh kepala desa.
Kebutuhan masyarakat terutama di wilayah sekitar SMA ya Pak, menuju nasi lah.
Oke lah, karena ada beberapa jalur afirmasi memang tidak dipermasalahkan kan itu.
Tadi zonasi ini ada sekitar masyarakat lah yang kurang lebih 1 kilo tidak diterima di sini, kan gitu Pak.
Hanya selisih 10 meter lah intinya, maka saya kemarin berusaha untuk merekomendasi untuk mereka bisa masuk lagi.
Saat mediasi, pihak sekolah menunjukkan seluruh data murid yang mereka
Diterima dari jalur zonasi dan tidak ditemukan satupun murid lolos dari luar zona yang telah ditentukan.
Harusnya 4 sekolah SMA negeri untuk bisa mengakomodir, menampung masyarakat.
Karena di Kecamatan Gunung Putri jumlah penduduk masyarakatnya saja itu sudah di atas 300 ribu.
Setelah dijelaskan mengenai mekanisme PPDB dari jalur zonasi dan afirmasi oleh pihak sekolah.
Dan komite, warga yang awalnya protes pun akhirnya menerima keputusan sekolah terkait penerimaan 335 murid baru di sekolah ini.
Muhammad Bakri, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.